Saatnya menduduki tahta Pajajaran.
Bahkan kau telah difitnah dan hendak dipenggal.
Kau akan mati. Ketahuilah putraku, ibumu.
Putraku, aku adalah kepastian hukum di kerajaan Sukamana.
Dan keputusanku tetap untuk mengangkatmu menjadi senopati Kerajaan Sukamana.
Ibunda, kapan Ibunda kembali ke istana? Putraku.
Ibunda terkena musibah. Alhamdulillah. Ayahandamu yang menolong ibunda. Ayahandamu yang
Membawa ibunda kembali ke istana ini. Ibunda bertemu dengan ayahanda.
Dan sekarang, ayahandamu sedang mencari Raimu Kian Santang.
Ibunda, kalau ayahanda sudah turun tangan.
Ibunda tenang saja. Aku yakin Rai Kian Santang akan baik-baik saja, Ibunda.
Tidak, Nak. Saat ini Ibunda sangat mengkhawatirkan Raimu Rara Santang.
Di mana dia sekarang? Ibunda sangat mengkhawatirkannya.
Rai Rara Santang pergi mencari ibunda. Tetapi aku yakin kalau ia
Tahu bahwa ibunda telah kembali ke istana, ia pasti akan kembali, Ibu. Semoga saja.
Aku

Terima kasih banyak, Abiyasa.
Kamu sudah banyak membantuku.
Kamu datang di tepat waktu.
Mari kita masuk ke dalam.
Kita lanjutkan peristirahat kita.
Aku.
Kalau kau membiarkanku hidup.
Akan kuturuti apa pun permintaanmu.
Kau akan aku biarkan hidup.
Tapi dengan satu syarat.
Katakanlah.
Kau harus melenyapkan ekormu.
Karena sudah banyak sekali korban.
Aku akan menuruti keinginan.
Ambil cemeti itu.
Terima kasih, Kisanak.
Kisanak sudah selamatkan kami dari dua siluman.
Terimalah jabatan Senopati itu, Raden.
Jabatan itu akan jatuh ke tangan orang lain.
Dan bisa jadi orang lain itu lebih culas dari Senopati Durgala.
Jika kau menjadi senopati.
Dan kau juga bisa menindak para prajurit yang menindas rakyat.
Apa yang dikatakan oleh Nimas Kedasi.
Untuk menjadi Senopati Sukamana.
Selaku Senopati Kerajaan Sukamana.
Adalah mempersiapkan penyerangan Pajajaran.
hancurkan pajak jarak
Hancurkan Pajajaran.
Aku lakukan ini.
Bukan semata-mata hanya untukku.
Tapi demi kau.
Dianiaya oleh Surawisesa.
Penjahat yang menduduki tahta Pajajaran.
Bahkan kau telah difitnah.
Dan hendak dipenggal.
Kau
Kau akan mati.
Ibumu adalah seorang pendekar.
Yang dibantai oleh pasukan Pajajaran.
Aku ingin bertanya.
Mengapa selama ini?
Ibunda diam saja.
Oleh Ibunda Kentring Manik.
Rai Prabu Surawisesa.
Dan juga Uwa Amuk Marugo.
Kalau kita melawan mereka.
Aku yakin, Ibunda.
Kita bisa mengalahkan mereka.

Api tidak boleh dilawan dengan api.
Kita tetap kalah.
Hanya akan membakar dendam mereka semakin dalam.
Dan mereka akan terus membalas kita, Nak.
Kita akan membalasnya dengan kesabaran dan kebaikan.
Mereka pasti akan insaf.
Dan lambat laun.
Mereka akan menganggap kita sebagai saudara.
Di situlah kemenangan sejati kita, Nak.
Ibunda harus menjalankan amanah dari ayahandamu.
Dan sebagai seorang muslim.
Ibunda harus menjalankan amanat dari suami ibunda.
Sebagai umat muslim.
Aku harus patuh terhadap perintah ibu.
Jika aku mempunyai istri seperti kamu.
Selalu patuh pada suami.
Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim.
Sebaiknya sekarang kalian pergi sebelum.
Baiklah, Prabu.
Aku